Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Perpres nomor 37 tahun 2019 yang sudah diteken oleh Presiden.
Tidak bermaksud untuk melibatkan aparat TNI Polri.
Untuk menduduki jabatan struktural di lembaga pemerintahan.
Ditekannya Perpres itu disesuaikan dengan dinamika.
Situasi dan juga kebutuhan akan tantangan global.
Untuk mengisi pos-pos tertentu di kementerian.
Syafruddin juga menambahkan.
TNI Polri yang akan mengisi pos di kementerian.
Dipastikan tidak akan menduduki jabatan struktural.
Melainkan jabatan-jabatan fungsional.
Sesuai dengan kebutuhan dari masing-masing lembaga.
Tidak ada pemikiran, wacana.
Untuk menggeser TNI dan Polri.
Masuk ke ranah-ranah seperti dulu ya.
Itu sudah lewat.
Dan tidak dibutuhkan.
Tidak dibutuhkan, tidak ada wacana itu.
Itu pintunya pasti ke kita.
Tidak ada sama sekali itu.
Tentang jabatan fungsional.
Itu memang dibutuhkan jabatan fungsional.
Itu kan cuma tim analisis, tenaga ahli.
Itu jabatan-jabatan fungsional, bukan struktural.
Hal senada juga diungkapkan oleh Menko Polhukam Wiranto.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com.
Memastikan bahwa pemerintah tidak akan menghidupkan.
Kembali dwi fungsi ABRI era Orde Baru.
Wiranto juga menegaskan bahwa
Perpres tentang jabatan fungsional TNI.
Yang ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Bukan merupakan indikasi timbulnya dwifungsi militer.
Ya, tampuk kepemimpinan Jokowi masih tetap berlanjut.
Pasca penetapan pemenang Pilpres.
Masih ada beberapa pro kontra yang menyangkut.
Undang-undang ataupun Perpres nomor 37.
Tahun 2019 soal jabatan fungsional bagi TNI.
Di tubuh kementerian di antaranya.
Nah, apakah ada aspek politis dan juga kepentingan?
Sesuai dengan apa yang menjadi kritikan beberapa pihak.
Selama ini terkait dengan perpres tersebut.
Dan apakah keputusan ini berbenturan dengan undang-undang yang lainnya?
Kami akan dalami persoalan tersebut.
Bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Bersama dengan saya.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Ifdal Kasim.
Tenaga ahli utama dari kantor staf presiden.
Bang Ifdal, selamat malam.
Dan sudah ada Mas Muhammad Isnur.
Direktur Advokasi Yayasan dari Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
mas isnur selamat malam apa kabar
Malam, Bung Reinhard.
Saya langsung ke Bang Ifdal kalau begitu.
Bang Ifdal, ini ada banyak sekali kritikan yang masuk.
Ketika Presiden sudah menaikkan Perpres 37 tahun 2019.
Ini disebut-sebut menghidupkan kembali.
Dui fungsi ABRI seperti di era Orde Baru begitu.
Nah, setelah kemudian ini diteken.
Bagaimana kemudian presiden.
Istana menjelaskan kepada publik bahwa.
Ini tidak ada kaitannya dengan dui fungsi ABRI.
Di tengah kritik itu.
Dan apa sebetulnya urgensinya, Bang Ifdal?
Jadi begini, yang pertama perlu kita lihat dulu ya.
Bahwa di komunitas politik kita.
Itu memang masih sangat kental.
Kewaspadaan terhadap masa lalu.
Jadi sesuatu yang berkaitan dengan TNI itu.
Selalu akan ada bayangan masa lalu itu.
Padahal ini perpres ini sebetulnya.
Perpres yang sebetulnya sudah merupakan amanat dari reformasi.
Dan agak terlambat juga dikeluarkan.
Seharusnya setelah undang undang TNI itu disahkan.
Pada tahun 2004, Undang Undang Nomor 34 tahun 2004 itu.
PP tentang administrasi keprajuritan TNI.
Pp inilah yang mengamanatkan kepada presiden.
Untuk menerbitkan perpres terkait dengan jabatan fungsional.
Jadi kan undang undang TNI itu produk dari reformasi.
Yaitu kita ingin mereformasi TNI itu.
Agar menjadi satu institusi yang profesional dan accountable.
Karena mengingat masa lalu dia.
Untuk mencegah terjadinya.
Apa yang terjadi di masa lalu itu.
Maka dibuat undang-undang TNI yang baru.
Justru itu adalah produk dari era reformasi itu sendiri.
Nah, kita tahu bahwa produk reformasi itu berarti adalah.
Untuk memotong atau memutus rantai yang terjadi di masa lalu itu.
Bagaimana TNI tidak berpolitik, TNI tidak berbisnis dan sebagainya.
Karena itu disusunlah satu undang-undang yang.
Mewujudkan atau menginginkan agar TNI itu profesional dan akuntabel.
Nah, karena itu dibuatlah satu sistem.
Agar ada jabatan jabatan fungsional di dalam tubuh TNI itu yang.
Yang lebih transparan dan lebih tersistematisasi dengan jelas.
Kalau kemudian itu disebut mengembalikan dui fungsi ABRI seperti era Orde Baru.
Bagaimana menjelaskan itu kepada publik atau kepada Mas Isnur nanti?
Yang kemudian banyak kritik.
Kalau kita bicara definisi ABRI itu.
Kita berbicara tentang satu sistem politik.
Di mana sistem politik itu didominasi oleh TNI.
Oleh ABRI waktu itu ya.
Kalau sekarang kan sistem demokrasi.
Di mana yang menjadi dominan dalam sistem politik sekarang itu adalah partai politik.
Tidak ada lagi kursi yang gratis di.
Di parlemen.
Yaitu 100 kursi dan kemudian TNI mendominasi sistem politik.
Itu sudah tidak ada dalam sistem ini sekarang.
Yang ini kan sebetulnya hanya untuk ya membuat bagaimana.
Aturan mengenai profesionalitas dan merit system di tubuh TNI itu berjalan secara accountable.
Karena itu diaturlah misalnya untuk mengisi jabatan jabatan fungsional.
Di kementerian, di lembaga begitu.
Tidak, di dalam struktur TNI itu sendiri.
Nanti baru ada yang sesuai dengan kebutuhan dari kelembagaan sipil.
Yang boleh dimasuki oleh TNI itu baru bisa ya.
perpres ini sendiri sebetulnya lebih banyak
Kepres ini sendiri sebetulnya lebih banyak.

mengatur internal dari
Itu sendiri dalam mengisi jabatan jabatan tertentu.
Mas Isnur, bagaimana menjawab itu?
Perpres ini apakah hanya sebatas ketakutan traumatik terhadap Orde Baru?
Atau ada hal substantif sebetulnya yang Anda kritik atau teman-teman yang lain kritik?
Sehingga perlu untuk ini terus dihadirkan diskusinya.
Sehingga kemudian tidak perlu diteken perpres ini sebetulnya.
Pertama, saya mengkritik pernyataan tadi Pak Menko Polhukam dan Pak.
Menpan RB ya.
Yang seolah menggambarkan Perpres ini landasan untuk menempatkan prajurit di kementerian.
Seolah begitu ya.
Tapi kalau kita baca langsung perpresnya, pasal 1 ayat 1 ini menjelaskan.
Ini dalam rangka di dalam satuan TNI.
Jadi nggak bisa ditafsirkan Perpres ini untuk menempatkan anggota TNI di luar satuan TNI.
Jadi ini semacam perapihan, Mas.
Jadi misalnya di tubuh TNI ada fungsional ahli media, ahli-ahli gitu.
Dosen dan lain ahli utama.
Merapikan di dalam TNI-nya sendiri.
Tidak untuk ditempatkan di misalnya Kementerian A, Kementerian B, Kementerian C.
Ini statement, justru statementnya itu malah menyelewengkan menurut saya.
Berbeda dengan peraturannya sendiri.
Saya nggak tahu kenapa ada seperti itu.
Nah, menurut kami ini perpres ini tentu bukan semata-mata karena dibuat di ujung.
Tapi ini atas dasar desakan kita bersama.
Saya melihat tadi kami menyatakan bersama siang tadi.
Bahwa ini memang.
Bisa mengatasi dalam jangka pendek.
Postur yang berlebihan di dalam tubuh TNI.
Karena ada penjelasan yang lebih teknis.
A bisa jadi dapat posisi fungsional.
Tapi apa yang paling bermasalah sebetulnya dari perpres ini?
Apakah hanya sebatas traumatik Orde Baru saja?
Fungsi ABRI.
Atau ada hal yang lain sebetulnya yang bisa merusak sistem yang ada saat ini?
Pertama, statement yang kita tangkap dari pejabat publik.
Tidak mencerminkan apa yang ada di undang-undang, di perpresnya.
Sehingga menimbulkan multitafsir dari publik.
Menurut saya kita kembali ke apa namanya ke perpresnya.
Lihat ketentuan umumnya.
Memang kami melihat ada beberapa pasal yang menggantung di dalamnya.
Seolah-olah nggak jelas dalam rangka apa.
Tapi kami menegaskan.
Pasal 3, pasal 5 harus kembali ke pasal 1 ayat 1.
Ini pengaturan perapihan di dalam satuan tubuh TNI.
Nggak bisa ditafsirkan keluar-luar gitu.
Walaupun untuk menyelesaikan masalah fungsi fungsi yang banyak.
Yang kira-kira nggak dapat jabatan.
Perlu ke depan dari perbaikan tempat lain.
Jangan dong nambah porsi yang masuk.
Beda dengan kebutuhan.
Apa sih Mas Indra yang menjadi masalah ketika misalnya tadi ada jabatan fungsional TNI?
Yang kemudian masuk di kementerian ataupun ke lembaga apa?
Selain yang tadi Pak Ifdal sampaikan soal kita punya trauma histori masa lalu.
Di mana dengan dwifungsi itu menyebabkan seni demokrasi itu hancur.
Menurut TAP MPR ya.
Tapi ada beberapa simptom, gejala-gejala lain yang menurut kami itu.
Menjadi wajar kekhawatiran kami.
Yang pertama, kita masih ingat banyak MOU.
Kementerian dengan TNI.
MOU yang saya nggak tahu.
MOU kementerian ini sepengetahuan Pak Jokowi nggak sebagai presiden?
Itu baru yang pertama ya?
Terakhir, misalnya kita lihat ada MOU antara Mendikbud dengan TNI dalam hal pengenalan lingkungan sekolah.
Mas Isnur kita harus break dulu Bang Ifdal.
Tapi nanti kita akan dengarkan lagi penjelasan dari Mas Isnur.
Kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Kembali di Layar Demokrasi, kita masih membahas soal Perpres nomor 37 tahun 2019 tentang jabatan fungsional TNI. Nah, ini yang kemudian menjadi
Terpotong, silakan lanjut lagi tadi. Poin nomor 2 tadi ya, atau apa? Jadi publik menilai ada banyak keanehan dalam hal kok tiba-tiba banyak MOU antara kementerian bahkan badan-badan usaha dengan TNI.
Terakhir bisa kita lihat Mendikbud mengadakan MOU terkait pengenalan lingkungan sekolah.
Jadi seolah-olah nasionalisme, ya kan, bela negara, kemudian kedisiplinan harus melalui yang dimaksud oleh Mendikbud.
Itu menuai kritik yang sangat keras.
Seolah menghadirkan kembali tentara ke sekolah-sekolah.
Bagaimana misalnya besok-besok SMP yang mendidik.
Baris berbaris, tiba-tiba ada tentara gitu.
Tentu dengan gaya mereka mengajarkan.
Itu dikritik keras oleh banyak kalangan pendidikan.
Bukan lagi misalnya pendekatan kemanusiaan, nalar kritis gitu gitu.
Itu juga terjadi di banyak kementerian lain.
Kementerian Pertanian, kementerian kementerian yang lain banyak MOU-nya.
Nah, seharusnya Panglima TNI sebagai bawahan langsung presiden harusnya punya keputusan politik kalau mau seperti ini.
Nggak boleh main asal buat MOU.
Kementerian-kementerian terkait juga nggak boleh tergoda untuk menarik tentara.
Ke wilayah-wilayah sipil seperti ini.
Yang ketiga, Mas, saya ingin katakan bahwa banyak kebijakan yang kira-kira dalam draft proses awalnya menggambarkan kekhawatiran kita itu juga.
Misalnya kami sudah dapat ini draft perpres, walaupun ini draft ya.
Tentang tugas tentara dalam mengatasi aksi terorisme.
Yang justru semangat perpres ini bertentangan dengan semangat undang-undang terorisme.
Yang sangat membatasi TNI dalam ruang lingkup misalnya tertentu mengatasi terorismenya.
Bertentangan dengan semangat misalnya undang-undang yang membuat BNPT.
Nah, kami melihat kok ada banyak gejala ya.
Memang seolah secara langsung politik misalnya nggak ada lagi penempatan TNI sebagai wali kota atau gubernur ya.
Tapi banyak kebijakan lain yang dibuat secara dasar hukum.
Tapi itu mencerminkan kekhawatiran kita bersama.
Jadi tidak hanya sekedar traumatik terhadap Orde Baru begitu.
tapi ada gejala gejala yang nyata
Ada gejala-gejala nyata yang kemudian menurut teman-teman menjadi lebih penting begitu ya.
sebagai sebuah kebijakan yang lebih penting
LBH dalam keseharian misalnya menangani kasus, Mas.
Menangani kasus lingkungan, menangani kasus penggusuran.
Penggusuran di lapangan, yang jagain hutan, yang jagain kira-kira lahan masyarakat yang garap itu.
Padahal kan bukan dengan polisi.
Tapi dengan aparat tentara.
Saya ke Bang Ifdal, bagaimana menjawab tadi apa yang disampaikan oleh Mas Isnur, Bang Ifdal?
Sebetulnya untuk apa sih perpres ini kemudian dibuat dan bagaimana menjawab bahwa ini bisa jadi karena motif politis?
Sudah diberikan oleh Presiden Jokowi janji-janjinya kepada TNI itu bagaimana?
Enggak, jadi sebetulnya tidak ada motivasi politik presiden dalam arti memenuhi janji-janji itu.
Tapi ini memang amanat dari undang undang TNI yang kemudian turun melalui PP dan PP itu ditindaklanjuti oleh peraturan presiden.
Terkait dengan bagaimana melakukan reformasi di tubuh TNI.
Karena itu PP ini kan namanya PP tentang keprajuritan.
Itu artinya apa?
Itu artinya mengatur tentang tata kelola keprajuritan.
Nah, itu menyangkut tentang jabatan jabatan yang ada di dalamnya.
Makanya di jabatan jabatan itu selama ini kan tidak ada aturan teknis tentang ini.
Karena itu PP ini, Perpres ini dihadirkan untuk memberikan landasan yang lebih kuat terhadap sistem yang selama ini berjalan.
Sehingga ada dasar legal yang kuat berbasis pada undang undang TNI itu.
Nah, apa yang diatur di dalam Perpres ini adalah menguraikan lebih jauh terkait dengan tanggung jawab, tugas, tanggung jawab, wewenang, dan hak keprajuritan dalam kesatuan TNI.
Bukan di dalam organisasi yang lain.
Nah, karena itu di situ dibagi ada tugas, ada namanya jabatan fungsional, ada namanya jabatan struktural.
Jadi bukan motif politis, bukan untuk membahagiakan TNI ditaruh di posisi-posisi tertentu.
Ini memang betul-betul tanggung jawab presiden dalam melaksanakan undang-undang.
Dan undang undang ini adalah undang undang reformasi, reformasi TNI.
Karena itulah perlu diatur lebih jelas sehingga merit system di TNI itu berjalan dengan standar yang kuat.
Misalnya begini, untuk menduduki jabatan tenaga ahli utama, tenaga media dan segala macam, itu ada kompetisi yang diharuskan harus dipenuhi oleh orang tersebut.
Misalnya dia punya standar kompetensi tertentu yang harus dipenuhi dan dibuktikan dengan adanya sertifikasi.
Sehingga dia bisa menjadi tenaga ahli utama, menjadi tenaga madya, tenaga terampil dan sebagainya.
Sebetulnya hal itu yang diatur di sini.
Nah, yang tadi Mas Isnur katakan soal gejala-gejala yang tadi tidak hanya sebatas itu bagaimana?
Itu kan kita bicara di.

Sedang berjalan, di mana kan.
Masing.

Dalam mengimplementasikan satu kebijakan kadang-kadang melakukan namanya tadi MOU lah.
Untuk menjalin kerjasama misalnya antara Mabes TNI atau Kementerian Pertahanan dengan kementerian tertentu, misalnya pendidikan atau kesejahteraan sosial.
Dalam hal yang diperlukan dari TNI itu apa?
Misalnya dalam hal semangat apa.
Bela negara gitu.
Nah, itu karena ada keahliannya di TNI, Kementerian Pendidikan merasa perlu untuk membuat kerjasama.
Nah, apa yang dikhawatirkan oleh saudara Muhammad Isnur ini saya kira juga menjadi concern kita bersama lah.
Artinya mou mou yang dibuat ini juga harus transparan juga.
Sehingga nanti terjemahannya tidak menimbulkan kekhawatiran.
tidak menimbulkan kekuatiran
Kan ini terjadi proses apa namanya militerisasi di sekolah.
Kan itu bahwa tidak akan terjadi. Nah, itu.
Nah, itu yang seperti saya bilang tadi itu memang diperlu apa sebelum ada transparansinya lah dalam membuat kerjasama kerjasama yang tertuang di dalam MOU.
Itu memang sangat teknis ya dari satu kementerian.
silahkan mas isner bagaimana
Ifdhal dengan jajaran KSP dan Presiden harus mereview.
Melihat semua kembali MOU yang terjadi antara TNI dengan beberapa kementerian dan badan usaha.
Juga Polri dengan badan usaha.
Bahkan swasta ada juga.
Itu harus direview semua.
Dicek melanggar hukum atau tidak.
Menurut kami itu melanggar hukum.
Keluar dari tupoksinya sebagai lembaga yang fokus pada pertahanan.
Semakin banyak dia tertarik pada wilayah sipil, ngurusin badan usaha, makin nggak fokus dia ngurusin pertahanan.
Mengurus yang lain.
Iya, jadi urusan pertahanannya malah kedodoran kira-kira gitu loh.
Kita mendorong terus di level profesional yang tinggi.
Jangan sampai tertarik, tergoda.
Dan masyarakat sipilnya juga tergoda untuk menarik-narik gitu.
Menteri Mendikbud Pak Muhajir tergoda untuk menarik-narik.
Menarik-narik TNI masuk ke dalam.
Ini ke wilayah sekolah gitu.
Wilayah yang selama ini itu sakral, tabu dan dilarang gitu loh.
Menurut prinsip tupoksi pertahanan.
Percayakanlah sama Mendikbud dengan jajarannya sekolah.
Ada di sana misalnya pasukan pengibar bendera.
Kaderisasinya ada setiap tahun.
Toh PPI juga dilatih oleh tentara juga.
Di level Agustusan di pusat Jakarta ya. Punya.
Sudah punya standar, udah punya sistem di sekolah.
Baris berbaris.
Sekarang kalau tentara masuk, teman-teman PPI, pasukan pengibar bendera itu.
Itu gimana fungsinya?
Paskibra yang dididik di sekolah latihan tiap hari untuk melatih adik-adiknya.
Direbut oleh orang luar yang masuk.
Itu mematikan demokrasi, mematikan organisasi yang ada di sekolah itu sendiri.
Mematikan demokrasi bagaimana, Bang Ifdal? Ketika
Menyertakan TNI masuk ke dalam beberapa pos kementerian tadi.
Kalau yang terkait dengan memasukkan TNI di dalam kementerian-kementerian tertentu itu.
Itu ini tersedia oleh undang undangnya sendiri.
Mengenai bencana alam, mengenai teroris, dan mengenai yang lain ya.
Itu memang dibuka celah di mana boleh diduduki oleh.
Tapi dengan keputusan politik.
Ya, oleh tni.
Itu bisa karena karakteristik dari lembaga itu yang memerlukan keahlian yang dimiliki oleh TNI.
Karena itu boleh ke situ.
Nah, untuk jabatan tenaga ahli utama ya atau jabatan setingkat eselon 1 gitu.
Itu didasarkan pada.
Kepres diatur di dalam apa ini, Perpres ini.
Untuk yang di bawah itu baru ini apa namanya panglima.
Di bawahnya lagi itu cukup kepala stafnya.
Jadi misalnya untuk tenaga madya itu yang mengangkat kepala stafnya.
Tapi semua itu pengangkatan pengangkatan di dalam tubuh TNI ini.
Didasarkan oleh satu merit system yang sangat kuat.
Jadi ada standarisasinya gitu.
Dibuat melalui Perpres ini.
Oke, oke. Mas Isnur, tapi secara umum Anda melihat perpres ini sebetulnya apa sih yang Anda bayangkan?
Apakah ini soft landing begitu?
Kemudian bisa untuk lebih dalam lagi atau apa?
Jadi kita kan sebenarnya kenapa waktu itu teriak-teriak ya?
Karena memang draftnya buruk.
Jadi bukan kami teriak-teriak tanpa dasar.
Kami melihat presentasi draft yang ada itu buruk.
Jadi jelas ada nama kementerian ini ditempatkan di jabatan ini gitu.
Nah, kami pas melihat perpresnya ini, kami melihat ada banyak perubahan.
Dari draft dari presentasi yang dulu ada.
Perubahan itu apakah masih sama buruknya atau sudah lebih baik?
Dan apakah perpres ini sebetulnya bertabrakan dengan undang undang yang lainnya?
Tapi kita bahasnya nanti, kita harus break dulu.
Bang Ifdal dan juga Mas Isnur.
Kami akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Oke, saya langsung ke Mas Isnur untuk melanjutkan tadi apa.
Dari mulai draft ya, draft yang Anda lihat pertama, kemudian sekarang sudah bentuk sudah jadi.
dan apakah kemudian ini berbenturan sebetulnya dengan undang undang yang lain
Ya, kalau dulu kan kita melihat ada banyak upaya penempatan di berbagai kementerian.
Nama-nama kementeriannya ada, jabatan apa yang dimasukin ada gitu.
Nah, pas melihat perpres ini, pasal 1 ayat 1 kita langsung lihat dalam satuan organisasi TNI.
Kemudian ditafsirkan untuk ditempatkan kementerian A, B, C, D, E gitu.
Sehingga kami memandang tadi pagi, ya ini mungkin solusi untuk merapikan di dalam internal tubuh TNI.
Jadi Pak Jokowi memandang, oh ternyata mungkin misalnya banyak dosen Akmil, dosen Unhan dan lain-lain.
Yang secara fungsional mereka sebenarnya punya jabatan.
Tapi karena nggak ada di administrasinya, jadi nggak ada jabatannya.
Padahal mereka punya job.
Seperti itu pengaturan administrasi aja.
Kalau dulu mungkin belum terdaftar jabatannya apa, nggak ada honornya, nggak ada gajinya.
Tapi Anda melihat tidak sih Perpres ini sebetulnya memang urgensi sekali untuk kemudian diterbitkan untuk ditandatangani?
Untuk perapihan administrasi dalam tubuh TNI itu penting.
Karena dengan demikian dia akan banyak jabatan yang muncul yang memang selama ini mungkin mereka bekerja.
Ada hal-hal yang perlu di.
Tapi kan sebelumnya nggak bisa ada anggarannya.
Kalau sekarang dengan perpres ini bisa ada anggarannya.
Karena dia menempati keterampilan tertentu, keahlian tertentu, ada anggarannya.
Sebelumnya TNI nggak berani mengatur itu.
Tapi ada hal hal yang perlu dikhawatirkan atau perlu diantisipasi atau apa?
Untuk mengatasi jangka pendek, para perwira yang non job bisa ini mengatasi.
Tapi untuk jangka panjang perlu strategi dan upaya yang lebih maksimum.
Untuk menghilangkan perlahan non job di tubuh TNI.
Kita mendukung dengan cara apa?
Pengetatan misalnya rekrutmen agar zero growth.
Sistem yang mereka kembangkan apa namanya?
Rencana-rencana struktur formasinya disiplin.
Jangan pejabat-pejabat tinggi intervensi.
Misalnya Sesko jatahnya 50.
Udah keterima 50 orang.
Telepon dari pejabat tertinggi.
Akhirnya kadang-kadang di internal kan repot mereka.
Itu yang bikin rusak rencana pembangunan struktur formasi.
Tapi perpres ini tidak bertabrakan dengan undang-undang yang lain ya kan?
Sempat ada kritikan.
Ini kan turunan dari pasal 31 PP nomor 39.
PP itu turun dari Undang-Undang TNI.
Jadi dia lingkupnya hanya dalam TNI saja.
Tidak seperti yang kita khawatirkan sebelumnya.
Di draft-draft yang beredar, di draft-draft yang beredar.
Jadi mungkin kami mengira ini ada seleksi yang cukup ketat.
Di level setnek itu merapihkan sesuai dengan undang-undang.
Bang Ifdal bagaimana? Ada tambahan tidak?
Sebetulnya gini.
Sebelumnya ada juga misalnya kritikan soal khawatir ketika nanti jabatan-jabatan sipil diisi oleh perwira-perwira TNI.
Begitu ini mengganggu.
Jabatan jabatan sipil yang sudah ada itu bagaimana menjawab kekhawatiran itu?
Saya pikir tidak, kekhawatiran itu tidak beralasan.
Seperti yang tadi dijelaskan oleh Muhammad Isnur dengan baik ya.
Bahwa Perpres ini kan mengatur internal TNI.
Jadi seperti misalnya LIPI.
LIPI itu mengatur juga secara internal bagaimana jabatan fungsional, bagaimana jabatan strukturalnya.
Di dalam organisasi itu.
Sama dengan TNI ini sebetulnya.
Dia mengatur bagaimana jabatan-jabatan.
Bagaimana jabatan jabatan yang ada di dalam tubuh TNI itu.
Dan bagaimana pengadministrasiannya.
Kemudian pengelolaannya seperti apa?
Sehingga orang itu bisa menduduki jabatan itu jelas.
Kriterianya apa, apa yang harus mereka lalui dan seterusnya.
Karena itu tidak perlu ada kekhawatiran.
Perpres ini untuk menyiapkan perwira perwira tinggi TNI akan menduduki jabatan jabatan.
Sipil yang ada di kementerian-kementerian.
Yang ada di kementerian-kementerian itu.
Yang sepanjang diberikan oleh undang-undang.
Itu bisa jabatan perwira tinggi TNI bisa masuk ke situ.
Sepanjang undang undangnya memberikan.
Itu seperti yang tadi yang saya sebutkan.
Kalau di Perpres ini iya nggak ada masalah.
Tapi kalau melihat MOU yang lain.
Rencana pengaturannya itu patut dipandang sebagai satu kesatuan.
Utuh kita memandang.
Jadi kekhawatiran ini bukan.
Perpres misalnya tidak menjadi pintu masuk untuk kekhawatiran.
Tapi kita lihat pengaturan-pengaturan yang lain.
Itu ya, di situ.
Jadi kita sebagai masyarakat tentu harus mengkritisi.
Oke, perpres ini kita lihat cukup masyarakat dengan tekanannya.
Kita dengan bareng-bareng menemui ke mana-mana.
Misalnya lobby negosiasi ngasih masukan.
Berhasil mengubah secara substansi draft perpres.
Jadi perpres yang seperti ini. Iya.
Nah, tapi banyak peraturan.
Rencana rancangannya yang berbahaya.
Itu yang patut kita waspadai bersama.
Kita kritisi bersama.
Kita kasih masukan bersama.
Untuk mendorong terus TNI profesional.
Kalau tadi Anda katakan dari MOU itu.
jadi seharusnya bagaimana dong formulanya ini sebetulnya
Di dalam operasi militer selain perang itu.
Itu ada jelas beberapa pilihan-pilihan.
Atau wewenang TNI.
Tapi dengan syarat keputusan politik.
Agar operasi operasi itu jadi legal.
Anggarannya dari negara jelas.
Ketika ada operasi-operasi.
Yang nggak jelas anggarannya.
Mana pucuknya dan lain-lain.
Menjadi nggak jelas nanti.
Selain MOU dengan misalnya tadi Anda sebutkan.
Kemendikbud dan sebagainya itu.
Contoh-contoh lainnya apa lagi, Mas Isnur?
Misalnya yang cukup perlu kita perhatikan bersama.
Kami dalam keseharian advokasi.
Kami punya 15 LBH di Indonesia.
Menangani banyak ribuan orang tiap tahun datang.
Dan banyak di lapangan kita berhadapan.
Bukannya dengan Pol PP ketika penggusuran.
Yang gebugin orang-orang itu bukan hanya Pol PP.
Di belakangnya ada aparat TNI gitu.
Nah, kami menang ini.
Kok ini kenapa?
Aparat pertahanan menjadi backing untuk penggusuran misalnya.
Di banyak perkebunan.
Sawit dan lain-lain.
Kita memandang kok banyak oknum di lapangan yang menjaga.
Dan itu nggak sesuai dengan fokus tupoksinya gitu.
Itu harus dirapikan menurut kami.
Nggak bisa tentara malah di lapangan lah.
Kemudian menjadi menyakiti rakyat.
Jadi sebetulnya kalau dirangkum dari
jadi sebetulnya kalau dirangkum dari lbhi
Yang menjadi concernnya, kekhawatirannya atau yang perlu diperhatikan ketika perpres ini diteken itu apa?
Yang paling diperhatikan?
Yang paling diperhatikan adalah pertama.
Baca seksama perpres ini.
Jangan ada pejabat seperti tadi yang kita dengarkan di awal.
Menafsirkan dan memanfaatkan.
itu semua kementerian itu ya
Ini seolah menjadi peluang untuk memasukkan di kementerian.
Please baca lagi perpresnya.
Baca lagi pasal induknya.
Agar ini jelas dalam ruang lingkup.
Satuan Organisasi TNI.
Nah, kalau kemudian ada yang kira-kira berpendapat menafsirkan kayak tadi.
Ya kita tegur.
Itu yang bahaya.
Itu bahaya karena dia seolah olah memberikan harapan.
Dan menimbulkan kekhawatiran di ASN.
Kan ada apa namanya semacam organisasi ASN menolak.
Mereka sudah berkarir panjang di ASN.
Udah punya keahlian yang memang sesuai posnya.
Gitu ya. Itu kan menimbulkan kekisruhan juga di Kementerian.
Karena kalau misalnya tafsirannya berbeda tadi.
Yang tadi sudah dijelaskan tadi. Oke, Bang.
Bang Ifdal bagaimana?
Sebetulnya gini, sebelum ke situ.
Ini kan ada banyak kritikan, masukan dan sebagainya.
Istana bagaimana sih merespon ini, Bang Ifdal, ketika kemudian perpres ini timbul?
Seperti yang tadi disampaikan oleh Muhammad Isnur ini ya.
Kan di awal draft dari Perpres ini.
Itu kan menimbulkan diskusi yang luas.
Karena timbul kekhawatiran.
Karena perpresnya isinya ada dimasukkan ke kementerian-kementerian tertentu begitu.
Sehingga muncul kampanye kembali dwi fungsi itu.
Nah, tentu itu kan masukan dari masyarakat.
Bagaimana masyarakat sipil ini tetap ingin sistem demokrasi kita ini tetap terjaga dengan baik.
Nah, karena itu.
Kita di kantor kepala staf presiden ini kan mendengarkan, mengolah lah aspirasi yang berkembang di dalam masyarakat.
Dan mengajak kementerian teknis yang menyiapkan draft ini.
Sekap dan Seknek untuk membaca kembali ini.
Perpres ini dan membuat sesuai dengan amanat dari undang-undang TNI itu.
Dan juga merespon kekhawatiran masyarakat tadi.
Ya, tadi, iya, karena itulah dibuat.
Karena ini kan semangatnya adalah bagaimana membuat TNI yang profesional.
Nah, karena itu perlu dibuat pengadministrasian prajurit yang lebih akuntabel.
Yang terprediksi dan juga dapat membuat kita menghasilkan prajurit yang profesional.
Bagaimana kemudian menjawab tadi kekhawatiran yang tadi Mas Nur katakan tadi?
Soal turunannya itu ya.
ada yang mengatakan bahwa itu adalah kekuatan yang terbatas
Itu kan dinamika di lapangan.
Di mana itu biasanya itu kan lahir dari misalnya concern dari misalnya Menteri Pendidikan misalnya.
Dia concern dengan perlu ada di sekolah-sekolah pelatihan atau pengetahuan mengenai bela negara.
Karena kekhawatiran ada soal intoleransi dan macam-macam itu ya kan.
Nah, karena itu mungkin karena berdasarkan pengalaman.
Dan bacaan dia mengajak kerjasama TNI karena punya pengalaman dalam bela negara dan sebagainya.
Nah, mungkin itu yang menjadi dasar dibuatnya MOU tadi.
Tapi itu kan dinamika di lapangan yang landasannya itu memang lebih banyak kerjasama.
Tidak dilandaskan pada satu apa.
Perintah undang-undang. Perintah undang-undangnya hanya.
Perintah undang-undang terkait dengan bela negara kan gitu.
Yang coba diterjemahkan oleh Kementerian Pendidikan atau kementerian yang lain dan mengajak TNI itu.
Tapi bukan dalam arti, nah sebagai sebuah masukan dari teman-teman masyarakat sipil itu saya kira kita terbuka dengan masukan masukan ini.
Untuk kita juga melihat kekhawatiran tadi pada MOU MOU yang sedang dilakukan itu.
Baik, Mas Citru terakhir singkat saja, masukan lainnya ada tidak setelah ini kemudian ditandatangani?
Ya, secara kekhawatiran itu harus dilihat secara meluas.
Jadi bukan hanya satu perpres ini, tapi juga kebijakan, praktik di lapangan, tindakan-tindakan yang berlebihan.
Itu harus dipandang sebagai sebuah evaluasi dari masyarakat sipil kepada baik bukan hanya kepada TNI-nya tapi kepada kementerian dan lembaga-lembaga sipil yang tergoda menarik kembali.
Itu kita harus hati-hati, jangan sampai juga bukan hanya mengembalikan ketakutan trauma masa lalu.
Tapi juga menciptakan lembaga yang akhirnya ketarik tarik.
dan tidak profesional
Bahkan menciptakan masalah baru ya kalau tidak diawasi bersama.
Dia harusnya fokus pada pertahanan, jadi ngurusin sekolah.
Kita kawal bersama Mas Isnur. Terima kasih banyak sudah hadir, Mas Isnur. Terima kasih banyak sudah hadir di CNN malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.